Menjelang penutupan proses deklarasi dan repatriasi teks amnesti 30 September ini,
Presiden Joko Widodo menggelar inspeksi mendadak ke kantor pajak.
Presiden senang melihat animo masyarakat yang antre untuk melaporkan pajaknya.
Presiden Jokowi ditemani oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Saat meninjau kantor pelayanan pajak Pratama Grogol Petamburan, Jakarta Barat.
Dan Kantor Pelayanan Pajak Madya Jakarta di Gambir, Jakarta Pusat.
Melihat tingginya animo masyarakat, pemerintah akan terus menjaga kepercayaan masyarakat.
Menjaga momentum dan menjadikan keduanya sebagai langkah awal dalam reformasi perpajakan di Indonesia.
Presiden juga menyoroti angka deklarasi dan repatriasi teks amnesti di tahap pertama.
Yang mencapai Rp2.700 triliun.
Angka ini dianggap sebagai langkah awal yang baik untuk kesuksesan program ini.
Intinya ada di tiga tadi, bukan yang lain-lain.
Kalau hari ini sudah mencapai
Rp2.700 triliun deklarasi dan repatriasi.
Ini sebuah angka yang sangat besar sekali.
Bandingkan dengan tax amnesty di negara-negara yang lain.
Ini angka gede, ini pun saya kira mungkin hari ini Pak Dirjen, Bu Menteri bisa tembus.
3.000. Insya Allah, Bapak, insya
Bisa tembus 3.000.
Sementara terkait program tax amnesty dengan target harta di luar negeri,
Pemerintah masih akan mengenjot.
Agar proses deklarasi dan repatriasi berjalan maksimal.
Sebetulnya uang yang di luar negeri sudah banyak juga yang ada di dalam negeri.
Karena ada, kalau yang saya lihat di lapangan, ada back to back, ada crossing saham.
Seperti itu saya kira dalam bisnis sesuatu yang biasa.
Artinya yang kita perkirakan dulu banyak di luar, artinya sebagian juga sudah ada di dalam.
Nah, ini yang kita ingin dorong terus agar yang di luar itu bisa masuk.